Dobrak aja.
Kalau lu kesel sama dia.
Kurang-kurangin emosi.
kurang kurangin emosi lo
Dan kurang-kurangin tebar pesona sama Bella.
Dan cewek-cewek lainnya.
Terserah lo ya, Lan.
Gue capek berantem terus sama lo.
Kok malah dimatiin sih?
Kenapa jadi dia yang marah?
Harusnya kan gue yang marah sama dia.
Harusnya gue ada di sana.
Tapi gue malah terkurung di sini.
Harusnya gue bisa ngerasain jerih payah gue di sekolah.
Tapi semuanya gara-gara bapak.
Ini semua gara-gara Bapak.
Karin benci sama Bapak.
Mama kena benci.
aku
Kenapa gue jadi pusing kayak gini ya?
Gara-gara dari kemarin gue belum makan.
Karin? Karin?
Dia harus bukain pintunya.
Kamu temennya Karin yang waktu itu ke sini kan?
Saya boleh ketemu Karin nggak, Tante?
Karin ada di kamar.
Tolongin kenapa, Tante?
Karin kayaknya pingsan di dalam kamar.
Kamarnya dikunci, Tante gak bisa buka.
lepaskan dia tante
Saya dobrak aja.
Karin kenapa bisa kayak gini, Tante?
Karin dikunciin sama bapaknya dari kemarin.
Dia belum makan.
Ini kayaknya dehidrasi, Tante, kekurangan cairan.
Ya udah, Karin saya bawa ke rumah sakit ya.
Minta maaf sama.
Harusnya baik-baikin gue kek.
Gak punya perasaan.
Tapi apa bener ya?
Fotonya udah dia ganti. Jadi foto puisi. Wahai bidadariku, niat.
Dari hati yang kini tengah bermunajat.
Duhai bulan purnama.
Jangan biarkan ikrar cinta kita rusak.
Karena ego yang kian sesak.
Lepaskan prasangka yang merangkul sedihmu.
Sebenarnya gue pengen banget ngenalin lo ke bapak sama mama tadi di sekolah.
Karena besok mereka itu udah pulang.
Yang gak mau ngerti itu lo apa gue sih?
Iya, ntar aku temuin Kak Rahman.
Sebenarnya yang salah itu siapa sih?